Motif tie dye atau jumputan bukan barang baru di dunia fashion.
Mengutip cnnindonesia.com, tie-dye dikatakan telah dikenal sejak 600 tahun lalu di dunia loh.
Di tengah pandemi, corak warna-warni tie-dye kian membius pasar.
Cocok dipadu padan dan bisa dikenakan dalam suasana apa pun, seperti para pesohor ini.
Bagi produsen, tie dye yang kembali naik daun adalah bentuk inovasi agar tak kehilangan pembeli.
Challenge buat inovasi aja sih ya.
Jadi kan kita produksi dengan sistem yang rumahan banget, itu resiko kelunturan warnanya tuh turunnya cepet banget.
Jadi memang berbeda sama kalau di
Proses di pabrik yang memang ada alat khusus. Jadi dari sisi airnya, berapa derajat, pengeringannya, segala macam itu memang beda teknik.
Biar nggak ketinggalan zaman, coba deh bikin baju dengan motif tie-dye sendiri seperti yang dilakukan Egit.
baju yang diperlukan untuk menambah kemampuan

Atau masker warna putih polos, pewarna tekstil, karet gelang, dan plastik klip.
Sebelum memulai, tutup alas dengan plastik ya, agar terhindar dari tumpahan cat.
Pakai juga sarung tangan plastik untuk melindungi kulit dari bahan pewarna.
Pastikan bahan pewarnanya yang aman untuk kulit si kecil.
Motif tie dye yang akan dibuat kali ini terbentuk dari karet gelang.
Cubit sedikit kain, lalu ikat.
Beri jarak antar ikatan.
Sebelum diberi pewarna, rendam kain dalam air.
Fungsinya agar pewarna lebih menyerap.
Lalu beri warna di masing-masing pucuk ikatan.
Akan lebih mudah jika Anda menggunakan botol dengan ujung lancip seperti ini.
Jika ingin warna lebih tahan lama, campurkan pewarna dengan air hangat dan sedikit baking soda.
Setelahnya, masukkan baju dan masker ke dalam plastik klip.
Diamkan selama 6 hingga.

Semakin lama, warna akan semakin bagus.
Terakhir, jemur sampai kering dan cuci sebelum dikenakan.
Ingat, pencucian dan penyetrikaan bisa mempengaruhi warna hasil akhir.
Selain belajar mengenal warna, membuat tie dye juga membantu meningkatkan fokus serta koordinasi mata dan tangan anak.
Untuk mencari kegiatan yang positif dan juga mengasah kreativitas buat anak, apalagi di saat pandemi ini.
Karena anak saya 2,5 tahun nih, toddler ini butuh distimulasi terus sensorinya.
Nah, salah satunya bisa tie-dye ini, main warna, terus juga celup-celup.
Dan dia juga bisa berkreativitas sesuai dengan keinginannya.
Dan juga ngajarin juga kalau sesuatu yang dia dapatkan itu ada prosesnya.
Jadi nggak instan.
Ini dia nih, baju dan masker tie dye nya sudah bisa dipakai.
Limited edition karena cuma kita sendiri yang punya.
Tim Liputan CNN Indonesia.